Ya sudah kalau begitu. Terima kasih, Pak. Udah kalau gitu saya permisi dulu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Seperti yang sama-sama kita ketahui.
Pergi dari rumah.
Sejak tadi siang.
Sampai sekarang belum kembali.
Mari kita cari bersama-sama.
Mari kita cari ke semua tempat.
Jangankan Idoi dan Jennifer.
Uang hasil korupsi.
Yang sudah terkubur bertahun-tahun pun.
Bisa kita temukan kembali.
Kita cari sampai pagi, Pak Ustadz.
Cari sampai pagi.
Bagaimana kalau ini penculikan, Pak Ustadz RW?
Penculiknya mau minta tebusan sama siapa?
Memang ini yang diinginkan.
Kita semua pergi mencari Idoi.
Mereka masuk ke sini.
Yang akan menghadapi mereka.
Makanya, Pa, mereka jahat. Mereka senang kita pergi. Mereka nggak kangen sama kita, Pa.
Papa sayang sama Jeniper. Jeniper juga sayang sama Papa.
Masih diem-dieman aja.
Gak usah, Ce.
Gak apa-apa kamu tidur di sofa.
Nanti Cece siapin selimut ya.
Eh, Pak Mustaqim.
Silahkan duduk, Pak, mau masuk dulu.
Saya pulang dari kantor.
Sekalian mampir ke sini.
Oh gitu, ada apa, Pak?
Saya cuma sebentar.
Mau ngasih tahu.
Saya dapat email dari kantor kita yang di Riyadh.
Atem sudah berangkat sore tadi.
Ada masalah apa ya, Bu Yoyo?
Biasa, Pak, penyakitnya Ciraos.
Sekarang Kang Idoi sama Jennifer kabur.
Bapak sama anak dua-duanya hilang.
Nggak tahu ke mana, ini lagi dicari-cari.
Bye.
nggak terpikir apa apa
Ayo pindah ke dalam.
Pindah ke dalam, yuk.
Ini.
Betul alamatnya, Pak.
Ya sudah kalau begitu, terima kasih, Pak.
Udah kalau gitu saya permisi dulu, Bu.